Baik, alhamdulillah.
Lama Cece gak ketemu.
Cici apa kabar?
Alhamdulillah baik, kamu sehat?
Sehat juga, Ce.
Duduk, duduk, duduk, duduk.
Iya, Ceu, makasih.
Tumben banget kamu ke sini, ada apa?
Cece tahu nggak ada rumah yang dijual sekitar sini?
Tuh lihat, Neng.
Kasian kan tidur di luar.
Apaan sih, Bi?
Ganggu Isi lagi tidur aja.
Ya udah sih, Bi, gak usah tarik-tarik juga.
Udah mau numpangin Ice.
Tapi kamunya teh jangan kabur-kabur lagi ya.
Tungguin atuh, Neng.
Kita jalan bareng yuk.
Ih, kita teh bukan muhrim.
Kita kan sedang gugat cerai.
Tapi saya belum jatuh talak, Yun.
Saya teh udah gak nganggap kamu sebagai suami saya lagi.
Udah sana jalan duluan.
Saya sebagai laki-laki harus di belakang.
Yang benar tuh laki-laki di depan.
Perempuan di belakang mengikuti.
Sok atuh sana jalan duluan.
jangan lupa subscribe channel ini ya
Ceng, yuk Ceng.
Kenapa pakai sendal?
Ini kan motor saya, Ceng. Kenapa kamu mau bawa?
Kamu mau dibantuin gak sih?
Kalau nggak mau ya udah.
Kurang mundur, saya nggak muat segitu.
Datang, jangan diam.
Sudah lama aku nggak dagang.
Gara-gara main api.
Jadi berantakan semua.
Udah lama Cece gak ketemu.
Cici apa kabar?
Alhamdulillah baik, kamu sehat?
Sehat juga, Ce.
Iya, Ceu, makasih.
Tumben banget kamu ke sini, ada apa?
Ece teh tahu nggak?
Ada rumah yang dijual sekitar sini?
Buat apa deh?
Emak sama Dede teh mau pindah ke Ciraos.
Sama emak mau pindah ke Ciraos.
Sama-sama lagi deh.
Alhamdulillah, seneng banget Cucu dengernya.
Tapi teh jangan bilang orang-orang dulu ya, Ce.
Ya, Cici teh tahu sendiri atuh.
Nanti pokoknya Cece cariin.
Kalau udah dapet, Cece kabarin kamu ya.
Seneng banget itu dengernya.
Ada mangganya, ada jambu airnya.
Oh. Ya begitu, Dang. Banyak makanannya ya, Kum. Iya kan? Iya. Ah.
Ceng, sekarang saya tahu kenapa Idan ada di situ.
Karena ini adalah pekerjaan si Idan.
Assalamualaikum, Kang Dadang.
Iya kan? Yang lihat kamu dihipnotis cuma Idan kan?
Nah, sekarang yang bilang kamu dihipnotis siapa?
Emang kamu tahu dihipnotis kalau Idan nggak bilang begitu?
Kan? Udah.
Dalam teori detektif, orang yang patut dicurigai adalah orang yang terlihat sangat tidak bersalah.
Bukan begitu, Ceng. Orang yang tidak dicurigai ada kemungkinan dia pelakunya.
Ya eta mah tinggal dibalik aja atuh kum.
Udah, pasti si Idan.
Eh, nggak boleh suudzon atuh, Ceng.
Suuzon gimana sih, Doi? Ini urusan 10 juta ini teh.
Idoi bener, Dang. Tidak boleh menuduh kalau tidak ada buktinya.
Ini mah bukan menuduh, Kum. Tapi kalau bukan dia siapa lagi?
masa saya hipnotis diri saya sendiri

duduk dulu biar kalian tenang
Ya itu namanya kamu suudzon.
ini dingin ya sudahpi
Biar kalian tenang. Tapi ini.
tariannya mereka yang berlaku atau